Sama gue dan cinta sama gue, itu udah anugerah yang terindah. Dan karena itu, gue seneng banget hari ini.
Syukur deh. Demi persahabatan kita dan cinta kita.
Kesel sama lo. Gue bisa marah sama lo. Bisa bete sama
Tapi ada satu hal yang gak bisa gue lakuin.
Itu ngebenci lo, Boy.
Dan akhirnya gue sadar.
Lo tuh udah jujur sama perasaan lo.
Apa lo mau bener-bener jadi pacar gue?
Udah, kita nggak usah lanjutin lagi perjalanan ini, Adriana.
Aduh, serem tau.
Aduh, kamu tuh udah gila ya.
Gue bersyukur banget, Boy.
Karena akhirnya gue bisa tahu perasaan lo ke gue.
Gue bisa tahu ternyata lo juga sayang dan cinta sama gue.
Dan lo juga sekarang udah tahu perasaan gue kayak gimana.
Jujur gue seneng banget.
Tapi ada yang ngeganjel di hati gue, Boy.
Kayaknya berat deh buat kita ngejalanin suatu hubungan yang lebih dari sekedar teman.
Tanpa restu dari orang tua kita.
Karena gue tahu, Boy.
Mungkin nyokap lo juga ngebenci gue.
Kalau soal nyokap gue sih.
Asalkan lo mau bekerja sama sama gue.
Dan kalau misalnya kita udah bekerja sama.
Gue yakin banget.
Sebenarnya sih gue tahu, Boy.
Kalau nyokap lo itu orang baik.
Dan gue juga tahu dia polos.
Dan mungkin nanti kalau misalnya nyokap lo udah tahu kebenarannya.
Udah tahu, udah ngertiin kita.
Mungkin dia bisa nerima kita.
Tapi sekarang permasalahannya.
Dia tuh kayaknya benci banget sama lo.
Kayaknya akan susah banget ya buat.
Ngebikin bokap gue jadi suka sama lo.
Terima lo dengan tulus.
Itu kayaknya hal yang mustahil banget.
Hati bokap lo itu kan punya Tuhan.
dan tuhan itu mau mencari
Dan Tuhan itu maha besar.
Dan Tuhan itu bisa membolak-balikan.
Dan selama niat kita gak macem macem jadian.
Kayaknya fine fine aja deh, Ref.
Dan insya Allah.
Tuhan itu akan ngerubah isi hati bokap.
tuhan itu akan ngerubah isi bokap lo

Gue belum siap buat jadi pacar lo sekarang.
tuhan tapi setuju caranya
itu bukan kesalahan
Semakin
ini apa apa ref
Iya.
Itu tandanya.

kita baunya terus nge coordinated
Dan itu buat pelajaran juga buat gue.
Kalau mau ngejalin hubungan kayaknya nggak cukup deh.
Kalau cuma kita berdua aja.
Harus ada restu dari orang tua.
Gue baru sadar, Rev.
Sampai gue udah ngelupa hal yang sepenting itu.
Dan yang ada di pikiran boy itu.
Adalah gue pengen jadi pacar lo.
Lo udah ngertiin gue.
Lo gak marah kan?
Gak kesel kan?
Itu udah anugerah yang terindah.
Dan karena itu.
pergi ke bathroom
aku lihat bov
Kita pulang aja yuk. Makin panas nih. Panas dari tadi kali. Ya, dan nanti mungkin kita cari cara ya. Biar bokap lu, nyokap gue bisa.
Restuin kita. Iya. Udah, kalau lu masih mau di sini juga nggak apa-apa. Enggak. Adriana, Adriana, kita pulang.
Aja yuk, yuk pulang aja nak. Enggak, Adriana harus ketemu Boy, Tante. Kita ke mobil aja deh, jangan.
Nggak mau. Aduh, ayo Adriana, kita pulang aja. Udah. Adriana, kita pulang aja makanya tuh. Kita
Satu, dua, tiga. Ah, aduh.
Satu, dua, tiga.